Pengembangan wilayah desa diangkat CNN Indonesia bekerjasama dengan Kemenses, PDTT, dan IPB.
Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi Dr. Insinyur HM Nurdin menjadi narasumber di acara kali ini.
Yang mengangkat inovasi desa dalam mendukung pengembangan kawasan pedesaan dan transmigrasi menuju 4.0.
Tidak hanya itu, rekan-rekan CNN Indonesia juga berbagi cerita bagaimana menjadi seorang jurnalis.
Yang memang banyak membahas isu peningkatan kesejahteraan di pedesaan.
Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi bekerjasama dengan CNN Indonesia.
Menggelar acara bertema inovasi desa dalam mendukung pengembangan kawasan pedesaan dan transmigrasi menuju 4.
Untuk informasi lengkapnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Ruli, selamat siang. Apa saja menarik dalam pembahasan kali ini di CNN Indonesia Meetup?
Ya, selamat pagi Elvira dan juga Lady.
Memang kalau kita berbicara mengenai CNN Indonesia Meetup itu pasti selalu identik dengan namanya semangat.
Dengan namanya energi, bagaimana jiwa dari anak-anak muda di sini untuk mendengarkan apa yang akan disampaikan.
Oleh para prominent narasumber yang akan hadir pada acara pada hari ini.
Dan kalau kita lihat dulu bagaimana situasi dan bagaimana semangatnya teman-teman dari IPB.
Terlihat kan bagaimana energinya teman-teman.
Di sini untuk melihat seperti apa sebenarnya tema yang diangkat oleh CNN.
Bekerjasama dengan Kementerian Desa PDTT dengan tema utamanya adalah Desa Innovation.
Kalau kita melihat mengenai Desa Innovation dengan tema utamanya adalah inovasi desa dalam mendukung pengembangan.
Kawasan pedesaan dan transmigrasi menuju
Pasti identik dengan bagaimana kinerja dari anak-anak muda dalam bisa dikatakan bersosialisasi.
Bagaimana bekerja nanti ke depannya menggunakan digitalisasi ataupun media sosial.
Dan kalau kita berhubungan dengan digital atau media sosial, pasti ada berhubungan.
Dengan sebenarnya ada aplikasi apa sih yang akan coba diterapkan dalam menumbuhkan kesejahteraan.
Atau perekonomian di wilayah pedesaan dengan melibatkan anak-anak muda.
Nah, kalau kita sekarang sedang berada di kampus IPB, nah kita akan juga ngobrol dengan ketua dari LPPM dari IPB.
Ada Pak Haji. Pak Haji bawa berdiri boleh Pak?
Pak, sebagai bagian dari IPB dan banyak berhubungan dengan pengembangan inovasi dari mahasiswa di IPB.
Terutama dalam bagaimana peningkatan.
Kesejahteraan di pedesaan. Sejauh ini, apa usaha dari IPB, dari LPPM sendiri dalam memberikan encouragement?
Kepada mahasiswa untuk mulai kembali ke desa?
Baik, IPB mengarahkan segala sumber daya tridharmanya mulai dari pendidikan, penelitian.
Dan pengabdian pada masyarakat sekarang ini untuk yang kita sebut sebagai.

Jadi bagaimana kita mendorong mahasiswa kita, dosen-dosen kita.
Untuk menghasilkan inovasi-inovasi di bidang pertanian dan bidang maritim yang dapat mensejahterakan masyarakat banyak.
Oleh karena itu, melalui beragam programnya, mulai dari pendidikan, penelitian, pengabdian masyarakat, kita fokus ke arah sana.
Untuk di bidang pendidikan, mahasiswa kita arahkan mulai dari tingkat 1 sampai tingkat akhir.
Itu melalui beragam program.
Bagaimana menumbuhkan kompetensi-kompetensi yang dibutuhkan di masa yang akan datang.
Kita menyiapkan generasi muda untuk yang masa yang akan datang untuk memiliki kompetensi seperti membangun empati.
Menyelesaikan persoalan secara kreatif, kemudian berkolaborasi atau berkreasi untuk melahirkan inovasi-inovasi yang bermanfaat bagi masyarakat banyak.
Misalnya, salah satu kegiatan yang kita lakukan untuk tingkat mahasiswa itu adalah KKN.
KKN terutama di desa-desa, setiap tahun kita melakukan di 300 sampai 400 desa di seluruh Indonesia.
Di situ mahasiswa berkesempatan langsung untuk bertemu dengan persoalan-persoalan real di masyarakat.
Mencoba berempati terhadap persoalan itu, kemudian memecahkan secara bersama-sama.
Secara berkolaborasi dengan teman-temannya dari berbagai macam bidang ilmu.
Kemudian memberikan solusi yang kreatif terhadap persoalan-persoalan.
Bagaimana menumbuhkan empati dari mahasiswa untuk bisa melihat langsung bagaimana kondisi di lapangan.
Dan bisa menciptakan bagaimana solusi dan melalui inovasi inovasi yang dilakukan di sini.
Terima kasih Pak Haji.
Saya coba sekarang ke Pak Nurdin.
Pak Nurdin ini bisa dikatakan salah satu jagoannya dari Kemendes PDTT nih Pak Nurdin.
Terutama untuk bagaimana pengembangan wilayah pedesaan dan transmigrasi.
Pak Nurdin, kalau kita melihat ketika pidato Pak Presiden kemarin.
Terkait dengan rancangan APBN negara 2019.
Kemendes itu menjadi mendapatkan porsi penambahan anggaran yang cukup besar.
Bersama dengan pendidikan dan juga kesehatan.
Nah, sejauh dengan anggaran cukup besar ini, apa
Inovasi seperti apa yang diterapkan ke wilayah pedesaan untuk bisa dikatakan meningkatkan perekonomian dan kesejahteraan di pedesaan ini?
Ya, jadi yang dimaksud adalah dana desa ya.
Indonesia setiap tahun memang meningkat dari 2015 20 triliun.
Meningkat terus sampai 2019 ini 70 triliun.
Jadi kalau kita kapitalisasi sekitar 280 triliun.
Dan 5 tahun ke depan juga akan lebih ditingkatkan lagi.
Jadi saya kira fokus ke depan kemarin memang kita 5 tahun yang lalu memperbaiki infrastruktur di desa.
Dalam rangka menunjang produksi ya tentunya.
Produksi agar komoditi-komoditi itu bisa keluar, bisa diolah, bisa dijual ke pasar dan lain sebagainya.
Nah, sekarang di samping tetap melanjutkan infrastruktur.
Tapi yang paling penting bagaimana fokus ke pengembangan ekonominya.
Dengan basisnya adalah sumber daya manusia.
Lebih terfokus lagi adalah memanfaatkan industri 4.0.
Di mana saya kira umur usia-usia yang produktif.
Anak-anak teman-teman yang ada di desa yang produktif.
Milenial yang ada di desa ini benar-benar bisa kita manfaatkan.
Sehingga mereka bisa tumbuh inovasi kreativitas dalam mengolah produksi.
Meningkatkan nilai tambah kreatif.
Di dalam segala aspek bidang sehingga baik bukan hanya di industri komoditi pertanian.
Tapi juga di pariwisata, di jasa-jasa yang lain saya kira ya.
Turunan-turunan industri yang ada pariwisata saya kira banyak di daerah-daerah desa-desa wisata.
Banyak sekali peluang-peluang usaha, misalnya di 10 destinasi wisata katakanlah.
Itu banyak sekali industri hulu dan hilirnya.
Di mana di desa-desa sekitarnya bisa menyuplai untuk bahan-bahan kebutuhan hotel, kuliner.
Kemudian jasa-jasa yang lain saya kira.
Jasa transportasi lokal ke lokasi-lokasi guide dan sebagainya.
Oleh sebab itu saya kira sumber daya yang ada di desa ini, terutama kaum-kaum milenial itu memang.
Misalnya tadi dengan kehadiran teman-teman KKN dari universitas yang 2-3 bulan itu.
Mereka bisa mentransfer pengetahuan-pengetahuan dari berbagai disiplin ilmu yang ada di kampus itu.
Tiga bulan itu cukup waktu untuk misalnya mengajari bahasa Inggris.
Mengajari bagaimana menyajikan makanan yang sehat.
Tapi berkualitas bagi wisatawan bisa betah dan lain sebagainya dan seterusnya dan.
Saya kira industri dalam hal digital dan lain sebagainya.
Jadi saya kira transformasi dari mahasiswa ini penting.
Yang kedua tentunya adalah dalam hal kemitraan dengan pihak swasta, pihak ketiga yang invest di desa.
Jadi transformasi dari yang mereka punya jaringan, mereka punya modal.
Mereka sebagai off-taker juga itu dimanfaatkan sehingga betul-betul desa sudah tidak ada halangan lagi.
Tidak terbatas dalam hal administrasi.
Tapi di era 4.0 ini saya kira yang paling penting adalah desa-desa sudah ada internet.
Sumber daya manusianya memadai dan saya kira sudah hampir sama dengan kota lah.
Itu harap kita sama-sama, Pak, karena kita kalau lihat target dari Kemendes PDTT 2015-2019.
dua ribu lima belas dua ribu sembilan belas ada lima desa tertigal yang akan berkembang menjadi desa berkembang
Bahkan ada 2.000 desa berkembang menjadi desa yang cukup bisa dikatakan welfare ya Pak ya.
itu sudah terlaksana ya pak ya
Terlampaui semua ya Pak ya.
Masih ada PR lagi 5 tahun ke depan, Pak, dengan di bawah pemimpinan kepala yang baru?
Menteri yang baru, dan harapannya akan seperti apa target ke depannya nih, Pak?
untuk pengembangan wilayah pedesaan dan juga transmigrasi ini sendiri
Jadi modal yang 5 tahun kemarin kita kapitalisasi.
Nah, untuk mengkapitalisasi investasi yang ada ini butuh SDM gitu ya.
Jadi sehingga target kita dinaikkan dua kali lipat.
Kalau dulu misalnya 5.000 jadi 10.000 dan seterusnya itu, sehingga desa tertinggal menjadi berkembang, berkembang jadi mandiri.
Nah, yang berkembang dan mandiri ini tentunya yang kita hadirkan adalah apa namanya, digitalisasinya yang masuk di situ.
Tapi yang masih tertinggal ini memang infrastrukturnya yang kita harus bangun dan sebagainya.
Memang ada strategi yang harus kita lakukan.
Strategi juga masih terus digodok untuk menciptakan bagaimana solusi yang lebih memiliki benefit lebih besar lagi untuk wilayah pedesaan dan juga wilayah maritim.
Tadi Pak Aji juga katakan seperti itu.
Terima kasih Pak Nurdin, terima kasih Pak Haji.
Dan kalau kita lihat tadi bagaimana pernyataan dari Pak Haji dan juga Pak Nurdin memang luar biasa sekali.
Bagaimana upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk bisa meningkatkan kesejahteraan dan juga perekonomian di wilayah pedesaan dan juga di wilayah pesisir.
Itu akan menjadi, bisa dikatakan apabila kekuatan perekonomian di kedesaan dan juga maritim meningkat, bisa dikatakan akan menjadi backbone bagaimana pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan di Indonesia.
Kembali ke Anda, Elvira dan juga Lady.